Jadi di sini juga kita edukasi bahwa kita harus sama-sama merawat laut di sini.
Di tengah memang sebenarnya bunga relatif cukup tinggi.
Bagaimana perkembangan pemakaian AI.